Rapat antara pemerintah dan Badan Anggaran DPR menetapkan subsidi listrik di APBNP 2016 sebesar Rp38,38 triliun.
Angka ini lebih rendah dari usulan pemerintah sebelumnya sebesar Rp56,68 triliun.
Sebelumnya seperti dilansir dari Detik Finance, pemerintah mengusulkan nilai subsidi yang lebih tinggi.
Lantaran proses pencabutan subsidi 18 juta pelanggan listrik 900 volt ampere belum berjalan efektif.
Juta pelanggan tersebut tidak semuanya dianggap layak menerima subsidi listrik.
Di lain sisi, Direktur Utama PLN Sofian Basir mengancam menaikkan tarif listrik jika angka subsidi listrik tetap di 38,38 triliun.
Sofian belum menyampaikan kapan rencana menaikkan tarif tersebut dilaksanakan.
Sofian menyerahkan wewenang kepada Kementerian Energi Sumber Daya dan Mineral.